Van, untung gak sih si Nurdin keluar kota?
Kalau dia ke sini dia pasti bikin rusuh.
Ini pernikahannya jadi nggak ya?
Kok pengantinnya malah dibawa kembali kurang make up ya?
Apa ini pertanda Riri nggak boleh nikah sama Andi ya?
Kenapa sih kamu sama sekali gak mau nurut sama mama?
Ya udah deh gini, kalau kamu memang gak mau jemput Tanti.
Kamu suruh orang untuk jemput dia sekarang.
Ya udah terserah mama.
Lepasin Mas Arman.
Aku gak akan biarin kamu nikah sama cowok yang gak cinta sama kamu, Tan.
Sampai kapan pun kamu tuh milikku, Tan.
Tan, bangun, Tan.
Aku harus bawa ke dokter.
Tetap masih belum diangkat juga.
Gak biasanya Tanti kayak gini.
Pasti terjadi sesuatu sama dia.
Kamu coba jemput Tanti ke rumahnya ya.
Mama khawatir terjadi sesuatu sama dia.
Gak biasanya Tanti kayak gini.
Mah, mama apa-apaan sih, Ma?
Udahlah, kita tuh gak usah ngarepin Tanti, dia gak mungkin dateng.
Udah, kamu nurut sama mama, kamu jemput dia sekarang.
Enggak, aku nggak mau jemput.
Sebaiknya aku telepon Arman.
Mudah-mudahan ini nggak ada hubungannya.
Dengan ketidakhadirannya Tanti.
Tanti benar-benar sudah mempermainkan banyak orang.
Mau ditaruh di mana mukaku?
Kalau sampai pernikahan ini batal.
Van, untung gak sih si Nurdin keluar kota?
Kalau dia ke sini dia pasti bikin rusuh.
Ini pernikahannya jadi nggak ya?
Kok pengantinnya malah dibawa kembali ke ruang make up ya?
Apa ini pertanda Riri nggak boleh nikah sama Andi ya?
Kenapa sih kamu sama sekali gak mau nurut sama mama?
Ya udah deh gini.
Kalau kamu memang gak mau jemput Tanti.
Kamu suruh orang untuk jemput dia sekarang.
Ya udah terserah mama.
Kalau mama pengen nyuruh orang untuk jemput Tanti, ya silahkan jemput aja, Ma.
Tapi kalau mama suruh aku.
Aku gak bakal mau.
Sekarang gini aja.
Kalau emang Tanti datang ke sini aku nikah sama dia.
Tapi kalau enggak ya udah.
Nggak usah nikah.
Pihak panitia tolong ada yang jemput Tanti ke rumahnya ya.
Saya sama sekali nggak bisa hubungin dia dan.
Dan udah jam segini dia masih belum datang juga.
Tapi alamatnya di mana, Bu?
Di Jalan Hiu 1 nomor 14, Kebun Jeruk.
Tapi saya nggak tahu, Bu, daerah itu.
Maaf, Bu, saya pamit dulu.
Bakalan lama kalau gini caranya.
Biar aku aja yang ke sana.
Biar mama aja yang jemput sendiri.
Ma, jangan, jangan. Udah.
Biar panitia itu aja yang jemput ya, Mama di sini aja.
Panitianya nggak tahu tempatnya di mana.
Sebaiknya ibu gak usah pergi.
Takutin nanti tamu-tamu nyariin.
Ibunya Tanti itu sahabat saya dulu.
Dan saya udah janji sama almarhumah bahwa.
Saya akan selalu jaga Tanti dengan baik.
tanti itu sudah selesai
tanti itu sudah selesai
tanti itu sudah selesai
tanti itu sudah selesai
Kalian lebih baik tinggal di sini.
Biar saya yang jemput Tanti.
Biar saya aja sendiri.
Aku gak bakal cerita.
aku gak bakal cari tanti
Tapi dia calon istri kamu, Riz.
Ri, asal kamu tahu ya.
Aku lebih setuju pernikahan ini batal.
Aku ngerti banget perasaan kamu.
Aku ngerti banget, tapi.
Kamu harus nurut apa kata mama.
Ini yang terbaik buat semuanya. Bertahan, Tan.
Kamu harus selamat. Maaf ya.
Tan, maaf aku nggak sengaja.
Aku nggak bisa hidup tanpa.
Kamu Tan.
maaf aku gak sengaja

Aku harus kabur dari Mas Arman.
Aku harus ke gedung pernikahan itu.
Kamu udah sadar?
Kamu gak apa-apa kan, Tan?